Berita wafatnya Syekh Ali Jaber menyisakan duka bagi banyak kalangan, termasuk sejumlah petinggi agama.
Melalui akun Instagramnya, pendakwah Abdullah Gymnastiar atau Aa Gym menyampaikan dukanya.
melalui akun instagramnya pendakwa abdullah gimnastiar atau a'agim menyampaikan dukanya
Untuk berbagi ilmu.
Namun belum sempat datang, Syekh sudah berpulang.
Tak hanya dari kalangan ulama, presenter televisi Deddy Corbuzier membagikan kenangannya saat sholat berjamaah dengan almarhum.
Seperti diketahui pada 3 bulan lalu, Syekh Ali Jaber sempat diundang dalam podcastnya.
Dedi menyebut sosok Syekh Ali Jaber akan sangat dirindukan.
Beliau datang ke podcast ini punya satu misi.
Misinya adalah untuk menenangkan rakyat Indonesia supaya tidak terjadi kerusuhan.
Supaya tidak terjadi keramaian, supaya tidak terjadi keributan yang mendukung atau membela beliau dengan menggunakan tameng apa pun.
Duka mendalam juga datang dari pendakwah.
Ia menyebut Syekh Ali Jaber merupakan pejuang Al-Quran dan rela meninggalkan negaranya demi berdakwah di Indonesia.
Wa inna ilaihi raji'un. Kita kehilangan Ahlul Quran, kita kehilangan pejuang Quran, kita kehilangan seorang dai yang ikhlas, yang meninggalkan negaranya untuk Indonesia, mau pindah warga.
Negaraan untuk dakwah di Indonesia. Meski masyarakat.
Indonesia sedang dirundung duka dan ingin ikut mendoakan Syekh Ali Jaber.
Pendakwah Yusuf Mansur mengimbau masyarakat untuk sholat goib di rumah masing-masing.
Syekh Ali Jaber dikenal sebagai pendakwa dengan pembawaan yang tenang.
Inilah mengapa ia begitu dicintai masyarakat hingga kepergiannya menjadi trending topik di media sosial.
Selamat jalan Syekh Ali Jaber.